Dan ada banyak tempat rihlah atau jalan-jalan untuk melepas penat di Madinah.
Mulai tempat-tempat bersejarah hingga tempat bersantai seperti wisata kebun kurma ataupun wisata kuliner malam.
Bagi mahasiswa Indonesia yang sedang menuntut ilmu di kota Madinah atau jemaah haji dan umroh yang tengah berada di kota Nabi tersebut,
Ada banyak kegiatan santai yang bisa dilakukan.
Di antaranya dengan melakukan rihlah.
Secara umum, rihlah bisa diartikan sebagai perjalanan untuk melepaskan penat dan lelah dengan tujuan mendapatkan kebaikan.
Tempat-tempat rihlah di Madinah yang biasa menjadi tujuan adalah Masjid Nabawi.
Selain itu, juga ada Masjid Kuba.
Jabal Uhud ataupun ke Jabal Magnet.
Namun, jika ingin ke tempat yang lebih santai,
Salah satu tempat yang banyak dikunjungi adalah kawasan.
Kebun Kurma Zahrani.
Kebun milik Ahmad Zahrani.
Seorang pengusaha muda asal Madinah.
Teriknya matahari dan panasnya udara seolah tak terasa di kebun kurma Zahrani lantaran ternaungi oleh rindangnya pepohonan kurma.
Ada sekitar 250 jenis kurma yang dihasilkan dari perkebunan ini.
Menariknya lagi, pengunjung bisa menyantap kurma langsung dari kebun seluas 60.000 meter persegi ini.
Untuk pengunjung yang ingin berbelanja oleh-oleh,
Pihak pengelola juga menyediakan pasar kurma mini tepat berada di tengah-tengah perkebunan.
Aneka kurma, coklat dan manisan dijajakan dengan harga beragam.
Pengunjung yang datang kebanyakan berasal dari Indonesia dan Malaysia.
Apabila malam tiba, kawasan sekitar Masjid Nabawi juga bisa menjadi tempat bersantai sambil mengisi perut yang lapar.
Di kawasan yang dianggap sebagai surga kuliner Madinah ini,
Beragam makanan menarik ditawarkan dengan harga cukup terjangkau.
Bahkan, kuliner khas Indonesia juga banyak dijajakan di sini, seperti bakso atau rawon.
Bagi pengunjung yang telah membeli makanan, biasanya akan membawa dan menyantapnya di taman sekitar Masjid Nabawi.
Karena suasana di taman ini sangat nyaman.